Pasti Kak Rati mencemaskan aku.
Sebaiknya aku harus ke tempat Karate.
Lah, Kak Ratih ke mana?
Tadi perasaan ada di sini.
Terima kasih, Guru.
Jurus yang kamu kuasai itu hanya sekedar jurus dasar.
Kamu harus terus berlatih.
Sudikah kiranya guru bisa mengembalikan kembali?
Batu Nirmala itu padaku.
Terima kasih, Guru.
Aku akan berusaha mendapatkan cinta Nari Ratih.
Dan mempertahankan cintaku padanya.
Seperti aku mempertahankan batu nirmala ini.
Apa kamu tidak suka denganku?
Bukan begitu maksudku.
Hanya ingin merasakan lembut dan halus.
Melupakan Kamandanu.
Apa yang kamu harapkan dari dia?
Dia sama sekali tidak memikirkan dirimu.
Bahkan dia menyukai gadis lain.
Dia lebih menyukai Palastri.
Aku belum mendengarnya langsung dari Kakang.
Tentu saja dia tidak akan mengatakan apa-apa padamu.
Dia hanya mempermainkan dirimu.
Dia tidak pernah cinta padamu.
Bahkan aku rela melakukan apa pun untukmu.
Lepaskan aku, Kakang.
Shh.
apa yang tujuanku

Dia tidak mungkin berada jauh dari tempat ini.
Kita harus berhasil menemukannya.
Orang itu adalah Empu Ranubaya.
Selama ini kita cari.
Aku juga yakin itu dia.
Kita harus berhasil menangkapnya.
Dan memaksa dia untuk menyerahkan.
Kitab Jurus Naga Puspa.
Ciptaan Empu Sasi itu.
Sulit sekali untuk ditangkap.
Bagaimana? Apakah tempat ini sudah kalian sisir?
Bagaimana bisa tempat ini terlewati?
Cepat sisir tempat ini.
Tapi Nyai, tidak mungkin maling ini melarikan diri ke sini, Nyai.
Kecuali Mang itu akan terperosok di jurang ini, Nyai.
Benar, Nyai. Tempat ini jarang dijamah manusia.
Jangan pernah remehkan maling itu.
Dia sanggup lolos dari kejaranku dan Kakang Bajil.
Itu berarti kanuragannya sangat tinggi.
Jurang terjal tidak akan berarti apa-apa untuknya.
Cepat, cepat, cepat kalian periksa tempat ini.
Bagaimana mereka bisa sampai ke tempat ini?
Jangan-jangan mereka sudah tahu tempat persembunyian guru.
Ajar.
Cepat kejar orang itu.
Aku tidak mungkin mengejarnya.
Dia sudah pergi jauh.
Pasti Kak Rati mencemaskan aku.
Sebaiknya aku harus ke tempat Karate.
Lah, Kak Ratih ke mana?
Tadi perasaan ada di sini.
Apa yang terjadi dengan Ratih?
Apakah dia dalam bahaya?
Kamandanu, kamu jangan banyak bergerak.
Aku sedang menyalurkan tenaga dalamku.
Untuk mengeluarkan aura jurus jahat yang ada di dalam tubuhmu.
Guru, aku mohon hentikan.
Kita lanjutkan nanti, Guru.
Tidak bisa dihentikan.
Penyaluran tenaga dalam ini tidak bisa dihentikan.
Tidak, Guru. Aku harus pergi sekarang juga.
Aku harus tuntaskan semuanya.
Keadaan sudah jauh lebih baik, Guru.
nanti saja kita lanjutkan guru
Dia tidak menyadari.
Keberadaanku dari tadi di sini dan mengamati.
Aku harus beri dia pelajaran.
Tampaknya dia sengaja untuk mengalihkan perhatian kita.
Aku yakin dia sengaja menarik perhatian kita.
Untuk mengikuti ke mana arah dia bergerak.
Ada sesuatu yang penting di tempat ini.
Dan orang itu ada hubungannya dengan Empu Ranubaya.
Mungkin dia itu salah satu muridnya.
Dan dia sedang mencoba untuk melindungi tempat persembunyian gurunya.
Kau memang cerdas, Kakang.
Sampai jumpa.